Usaha Lucky untuk ngedapetin tuh cewek.
Lu nggak gimana sih ngomong lu pakai persen-persen?
Mau nyaloin tanah lo?
Buset dah, Babe kagak ngerti.
Gini, Be. Tadi waktu pulang sekolah, Be.
kagak ada yang lebih jelek lagi apa

Gak ada lagi, ada cuma ini.
Bang, cewek itu cantik banget, Bang.
Ya, itu sih kalau mau.
Kalau nggak mau juga nggak apa-apa.
Yaudah separuh harga sini.
Udah segitu, 1 juta tarifnya.
Yaudah deh, kunci deh, mana deh?
Gue ada janji lain.
Janji sama siapa?

Lo jangan nyebut dia gembel ya.
Mendingan gue gak temenan.
hah mendingan gue gak teman sama lo daripada lo selalu manggil dia gembel
Aduh, Rah, lo kok jadi sewot gitu sih sama gue?
Ya iyalah, dia kan asisten gue, bukan gembel, tau nggak?
Ya udah deh, sorry. Besok gak gue ulangin lagi.
Hai cantik, jadi kan kita?
Dik, itu anak itu.
Mir, kita culik sekarang nih.
Lihat kondisi dong, begitu aman kita jalan.
Udah culik aja sekarang deh.
Ini rame banyak orang.
Katanya mobilnya bagus, kok kayak gini sih?
Ini nggak jelek, tau ini keren.
Jalan-jalan kan mobil kayak gini.
Keren karena jelek, tau gak sih?
Mana ada orang yang mau beli mobil jelek.
Ini nggak jelek, Hani. Ini mobil irit.
Pasti kamu nyaman kok.
Jadi mereka jalan, ikutin.
Kok kayak gini sih? Suaranya aja bising.
Yang model kayak gini lagi ngetren tau.
Bisa, tinggal di pedalnya tinggal digas doang.
Yuk, kita bius dia sekarang, terus bawa ke mobil. Beres, Bos. Jangan gagal lagi. Iya. Takut amat sih.
Tenang. Nih. Ya, gimana nih? Kalau gue bekap yang satunya pasti teriak. Habis gue.
Ditangkap warga. Hai, bego banget sih lo. Lucky, lu tuh ngertiin banget ya selera aku. Oh, aku tuh paling suka.
Sama namanya es krim. Tahu nggak kata oma gue?
München, es krim tuh bikin pikiran cool. Wah, lo punya oma di Jerman?
Daripada kelamaan nunggu si cowok pergi, kita bekap dua-duanya aja. Oke? Gua si cewek.
Kagak kelihatan mata hidungnya, gue udah muter-muter.

kuyang gue udah kayak kemidi
Kelihatan pisan.
Punya ilmu hilang apa tuh bocah?
Kabur sih?
Jangan-jangan dia tahu kita mau nyulik.
Aduh, ke mana Bang Tarsan sih nih?
Gila banget gue nungguin 1 jam.
Dodol juga dia tuh.
Janji doang misalnya.
Zaman dulu gua masih perawan.
Sekarang aja nyo, nyari cowok setengah baya aja susah. Alah.
Akhirnya abang datang juga.
Saya seneng dah kalau begitu.
Kita cari tempat mojok yang lain.
Biar aman gitu, Bang.
Gue.
Pura-pura jadi si Mary aja lagi.
Udah sering gue lakuin kok.
Gue rayu tuh anak.
Gue ajak dia jalan.
Tanpa sadar gua bawa dia kabur deh.
Gampang banget kayaknya tuh.
Usaha Lucky untuk ngedapetin tuh cewek.
delapan puluh persen hampir berhasil be
Lu nggak gimana sih ngomong lu pakai persen-persen?
Mau nyaloin tanah lo?
Buset dah, Babe kagak ngerti.
Tadi waktu pulang sekolah, Bi.
Aye berhasil ngajakin tuh cewek jalan-jalan, Be.
Jalan-jalan ke taman, We.
Pokoknya asik banget, top banget, Be.
Kita jalan berduaan.
Makan es krim berdua.
Lihat-lihatan mata kedip-kedipan we.
Waduh, pokoknya romantis, Be.
Kalau Lucky udah jadi orang kaya nanti.
Babe nggak usah khawatir.
Babe nggak usah ngontrak rumah lagi.
Lucky bakal beliin Babe rumah di Pondok Indah, Be.
Kamar mandinya gede ya.
Bikin kolam renang kamar aja bisa, Be.
Tapi kalau misalnya di Pondok Indah itu kagak ada.
Kita lari ke Pondok Cabe, Be.
Nah, tapi kan biasanya itu macet kan, Be?
Nah, kita nyari di pondok itu aja, Be.
Bambu, kodok bambu.
Ayo beliin Babe rumah di Tanah Abang, Be.
Oke itu tempatnya kan?
Boleh, boleh, boleh.
Rame, rame deket pasar.
Kalau misal di semua daerah udah pol nih.
Udah kagak ada rumah yang dijual lagi.
Kita lari ke tanah kusir, Be.
Dua kali satu cukup kan, Babe?
Eh, lu nyumpahin gua mati.
eh enggak enggak enggak
Makan dulu, makan dulu.
Oke.
Masuk dulu.
Lu jangan ke mana-mana.

Ya, emang mau sekolah lagi gua.
Bawel lu ah.
Lapar banget nih.
Lo aja deh ya.
Aduh, lu tuh gak mikir ya?
gue kan enggak punya uang
Tante Merry ngapain sih ke sini?
Ntar penyamaran gue bisa ketahuan lagi.
Jalan-jalan sama tante yuk.
Jalan-jalan ke mana, Tante?
Ya, ke mall dong.
Belanja, ya kan?
Tante mau beliin sesuatu yang spesial buat kamu.
Ini kan jam sekolah.
Eh, lu jangan ikut campur lo.
Yuk, mau kan?
Tante udah dapat izin dari kepala sekolah buat ngajak kamu jalan.
Bawel banget sih.
Gue gak ngomong sama lu, tau gak?
eh kata dulu
Ayo, sayang.
akuin udah gak sampe

hey oranguek juga gomari

ini rumah gua
Tante tuh siapa sih?
Saudara kembar dari tante lu yang sangat sombong dan belagu itu.
Sekarang lu udah di tangan gua dan gua akan minta tebusan 1 miliar sama tante.
Kalau dia nggak menuhin permintaan gue, lu mati.